Mas, aku bener-bener.
Itu bukan suara teman temannya Reva ya?
Ngapain ke sini sih?
Mau ngajakin ribut sama gue.
Ngapain sih lo?
Lo lihat, itu temen-temen lo ngapain datang ke sini?
Lo usir mereka sekarang.
Dari rumah ini atau enggak.
Peraturan yang sudah kita sepakati.
Gua nggak melanggar.
Temen-temen gue tuh datang sendiri.
Siapa juga yang ngajak dia ke sini?
Mereka datang sini karena adanya lo.
Ya iyalah mereka ke sini karena mau ketemu sama gue.
Ngapain nih ketemu sama lo?
Gue gak mau tahu.
Pokoknya lo harus usir teman-teman lo.
Suruh Surti ke pos satpam.
Usir mereka karena mereka sudah mengganggu kenyamanan gue yang ada di rumah ini.
Kalian ngapain sih ke sini?
Kita ke sini itu demi ngebela lo dan memberitahukan.
Pada emak tiri lo itu.
Pelajaran untuk hidup dan juga ketahu dirian dia.
Jangan kencang-kencang ya.
Di dalam ada Mahmud gue gak mau dia ngaduin macem macem ke bokap gue.
Kalian pada gila ya tiba-tiba ke sini.
Kita datang ke sini itu.
Biar ngasih pelajaran buat Mahmud.

Dia tuh udah kelewatan dan udah sangat kejam sekali.
Ya kan sini.
Tau gak sih nyokap lu tuh udah kayak yang namanya nenek sihir.
Kuntilanak, genderuwo semuanya.
Iya, segala macam lah.
Ngakunya anak sekolah.
Tapi mulut kalian gak disekolahin, ha?
Eh, jangan ngina-ngina gue ya.
Mendingan sekarang kalian semua pergi dari rumah gue.
Ini rumah gue.
Yang gak di sekolah ini tuh Allah.
Pikir deh, lo tuh harusnya sekolah kepribadian.
Gak sih, dasar lo cewek kampungan.
Siapa lagi coba cewek yang rela?
Masa depannya ludes cuma demi duit.
Coba coba kasih tau gue, apa namanya? Cewek apa sih?
Orang kecil nggak tahu soal uang.
Nanti kalau udah gede cari uang.
Girls, kalian jangan gak ber-attitude kayak dia dong.
Gue kan punya tetangga.
Ya udah biarin aja, Ref.
Kita emang datang ke sini mau ngasih dia pelajaran.
Torang.
Pergi dari sini ya.
Kalau kalian gak pergi dari sini, gue teriakin.
Biar satpam datang sini ngusir kalian.
Malu sama tetangga gue.
Buru pergi dari sini. Buru, buru.
Gak mau.
Kalian jalanannya, makanya gue mau sapu kalian. Pergi kalian dari sini. Pergi, pergi.
kita akan pergi
Ah!
Mas, aku bener-bener kesel dan sebel banget, Mas. Bete banget, Mas.
Reva, anak kesayangan.
Membawa teman-temannya ke rumah aku.
Dan asal Mas tahu.
Temen-temennya itu ngerjain aku, Mas.
Mereka ngerjain aku.
Mereka ngelempar ini, ngelempar itu, marah-marah.
Sampai aku teriak-teriak ngusir mereka keluar dari rumah, mereka gak mau keluar.
Mereka tidak menghargai bahwa aku ini adalah ibunya Reva.
Itu udah keterlaluan banget, Mas.
Mas akan telepon Reva sekarang.
Bukannya beli banyak. Tadi udah gue main tengah jalan.
Sumpah ya, kalian semua tuh gak waras banget sih ke rumah gue kayak gini.
Ih, Re, kita tuh kayak gini karena kita tuh care sama lo.
Lo tuh selama ini udah kebanyakan ngalah sama si Mahmud.
Milenial 008.
Mungkin aja dengan cara yang tadi tuh dia tuh udah kapok gangguin lo, Re. Ya.
Makasih karena kalian udah bantuin gue.
Tapi dengan kelakuan kalian kayak gini.
Gue yakin banget, pasti ntar tuh Mahmud ngadu ke bokap gue.
Terus gue bisa diomelin.
By the way, kalian kok bisa tahu alamat rumah gue?
Oh itu, tadi kita bertiga buntutin lo.
Tuh bener kan? Baru juga ngomong.
Kurang.
Nggak sengaja gue.
Nggak ada salah, nggak ada salah. Gue nggak salah. Halo, Pi.
Papi benar-benar kecewa sama kamu.
Kamu sudah melanggar aturan.
Kamu bawa teman-teman kamu ke rumah.
Dan kamu bertindak menyalahi aturan dengan mengusir atau berbuat kasar sama Adriana.
Rupi, itu tuh bukan salah aku.
Mereka tuh tiba-tiba aja datang sendiri ke rumah aku.
Orang aku gak pernah ngasih alamat aku.
Katanya sih mereka ngebuntutin aku, Pi.
Karena mereka care banget sama aku.
Berarti bukan salah aku ya.
Papi tidak mau mendengar alasan kamu.
Sekarang kamu usir teman-teman kamu.
Om, Om jangan gitu dong sama Reva.
Reva tuh gak salah apa-apa.
Ini tuh inisiatif kita sendiri.
Soalnya kita tuh gak rela.
Reva itu disakitin sama ibu tirinya.
Yang kejam, yang jahat.
Yang ini apa ya?
Pokoknya gitu, Om.
Kamu tidak perlu ikut campur urusannya Reva.
Sekarang kamu tinggalkan rumah itu.
Atau saya akan suruh bodyguard untuk mengusir kalian semua di sana.
Mau nyuruh bodyguard itu cari yang ganteng.
Jangan yang jelek-jelek kayak bodyguardnya.
Ah, ih, gak disuruh pulang juga kita udah mau pulang.
Yaudah, kalau gitu kita pulang aja. Dah, Re.
Ada apa nih pada berisik nih?
Nih temen kita habis ulang tahun.
Kita habis kasih surprise.
ya kan re
mohon temen temen saya
Kamu tugas baru lagi sekarang.
Kamu gak hanya ngejauhin Reva dari Boy.
Ngejauhin Reva dari temen-temennya yang rese itu.
Kalau perlu kamu ikutin dia sampai ke depan.
Kelasnya, kamu tungguin dia.
Supaya temen temennya itu gak berani.
Untuk berteman sama Reva lagi.
Lo keterlaluan banget ya, Adriana.
Apa kabar temen-temen lo?
Lo pikir teman-teman lo tuh gak keterlaluan?
Tapi masalah bodyguard itu.
Aduh, lo tuh gak pakai otak ya?
Kalau gue bawa bodyguard ke sekolah.
Yang ada gue tuh bisa dikeluarin dari sekolah.
Karena bodyguard tuh bisa aja.
Siswa-siswi yang belajar di sekolah itu.
Pintar masalah kenyamanan.
Itu teman-teman lo semua ya.
Yang sarafnya udah pada putus.
Mengganggu kenyamanan gue yang ada di rumah ini.
Dan itu bagus kalau lo dikeluarin.
Tapi lo udah gak ada pilihan lain.
Sarap banget sih ini orang.